Dan aku harap Mama bisa mengerti. Aku juga minta maaf ya, Tante. Aku nggak bermaksud. Ada apa dengan kalian?
Kok tangis-tangisan kayak begini, ada apa? Bukannya kalian seharusnya bahagia? Anissa, jangan diem aja. Tante tanya ada apa?
Ini bukan tangis kebahagiaan yang Tante lihat.
Tadi Tante Dina udah.
Ngenalin tunangannya Kevin ke semua keluarganya.
Tapi anehnya Tante Dina.
Kok jadi kayak gini kejadiannya?
Mamanya Kevin malah kenalin kamu sebagai tunangannya Kevin.
Alasannya apa itu?
Aku juga nggak tahu, Tante.
Kenapa Tante Dinda tega banget sama Evita?
Karena dia kurang ajar.
Saya minta penjelasan kamu.
Mengumumkan kepada semua orang yang hadir di sini.
Bahwa Anissa lah tunangannya Kevin.
Maksud kamu apa sih sebenarnya?
Kenapa kamu sampai tega melakukan hal seperti ini?
Kamu kan tahu mereka sudah lama bertunangan.
Kamu tega menginjak-injak kehormatan keluarga saya.
Kamu diam aja. Tante juga kecewa sama
Kamu bukan laki-laki.
Kalau kamu mencintai Evita.
Seharusnya kamu bela dia.
Bukannya diem aja.
Iya, Tante, aku ngerti.
tapi tolong dengar dulu penjelasan dari anda
Tante nggak butuh penjelasan apa pun karena sudah jelas bagi Tante.
Kalau memang orang tua kamu.
Tidak suka dan tidak setuju.
Dengan pertunangan kalian.
Bilang baik-baik dong, jangan begini caranya.
Bukan saja udah menghina dan menyakiti perasaan saya.
Tapi kamu juga menghina.
Dan menyakiti perasaan anak saya.
Kamu juga sudah bohong.
Kepada semua tamu yang hadir di sini malam ini.
Saya nggak mau punya.
Mertua yang pembohong besar seperti kamu.
Kamu lupain kejadian malam ini.
Karena kamu sangat tidak pantas.
Menerima perlakuan seperti ini.
Tolong jangan bawa pergi Evita dulu.
Biar saya jelasin dulu ke keluarga besar saya.
Atas kekacauan ini.
Terlebih lagi kekeliruan mama saya.
Gadis yang saya cinta.
Dan sudah bertunangan sama saya.
Bukan Anissa seperti yang dibilang mama saya.
Evita, aku tahu kamu sakit hati.
Tapi sedalam apa pun sakit hati kamu, kamu gak akan pernah bisa meragukan cintaku.
Terimalah bunga ini sebagai permintaan maaf dari aku.
Dan juga pembuktian kalau kamu adalah cinta sejati aku. Jadi ini wajah pelaku kejahatan itu? Iya, lukisan ini sesuai dengan wajah aslinya. Jadi Bapak nggak terlalu
Laporan saudara. Jika betul orang ini melakukan kejahatan, pasti kami akan menangkapnya.
Terima kasih ya, Pak.
Yaudah kalau begitu saya permisi.
Aku tahu Mama kecewa. Dan aku harap Mama bisa mengerti.
Aku gak bermaksud membuat tante malu seperti ini.
Aku dan Kevin hanya ingin membuktikan kesungguhan cinta kita, Tante.
Evita, kita pulang yuk sekarang.
Nggak perlu lama-lama lagi di sini.

ma aku anterin mereka ya habis itu aku langsung pulang

Sekarang Evita nggak bakalan selamat lagi.
Karena terakhir pas gue tinggalin, kondisinya lagi sangat sekarat.
Dan kamu juga harus tahu.
Dia pasti secepatnya akan mati.
Biar cepet mampus dia.
Jadi kan ntar tinggal aku sama kamu.
Doang. Kamu tuh emang paling bisa.
Itu polisi, San.
Ngapain dia di sini?
Jangan-jangan dia nyari gue.
bayu gue nggak mau ditangkap polisi
Udah kamu diam.
Jangan buat mereka curiga. Jangan.
Kita harus berbicara.
Gimana mungkin polisi itu bisa menemukan gue?
Pasti Evita yang mengadukan sama mereka.
Sial kamu, Evita. Sial.
Tunggu saja pembalasanku.
Soalnya udah malam banget dan.
Mama juga sendirian di rumah.
Makasih udah mau datang ke acara keluarga besar aku.
Biarpun bikin sakit hati dan malu.
Aku benar-benar menyesal dengan kejadian tadi.
Dan aku janji nggak akan terulang lagi.
Udah, aku pulang dulu ya.
Kabulkan juga permohonan.
Engkau berikan aku kesempatan.
Untuk melihat Hera dan Evita bersatu.
Layaknya ibu dan anak.
Layaknya sebuah keluarga.
Terima kasih ya Allah.
Terima kasih atas seluruh nikmat dan karunia.
Yang kau berikan padaku.
Masih marah sama aku ya?
Aku sadar kok kalau aku emang anak yang gak berguna.
Karena aku nggak bisa memenuhi keinginan Mama.
Tapi andai aja aku punya pilihan, aku pasti lakuin itu, Ma.
Sebenarnya pilihan kamu itu banyak, Vin.
Tapi kamu sengaja menutup pikiran dan hati kamu.
Jadi seolah-olah kamu gak banyak pilihan.
Pilihan yang terbaik buat kamu adalah Anissa.
Andai saja kamu melihat dengan hati kecil kamu.
Pasti kamu setuju dengan Mama.
Anissa itu lebih cantik.
Dan dia adalah.
Mama belum cukup mengenal Evita, Ma.
Dia adalah gadis yang sangat aku cinta.
Dan aku udah memilih dia untuk menjadi calon istri.
Aku.
dan mama tahu kamu sudah memilih dia
tapi kamu harus berpikir
apa yang kamu mau buat
apa yang kamu mau buat
Tahu kamu sudah memilih dia.
Tapi kamu juga harus tahu.
Dan kamu harus mengerti bagaimana perasaan Mama.
Dan bagaimana perasaan Erik.
Gadis kecil Erik.
Dia adalah gadis impiannya.
Anissa adalah gadis masa kecilnya Erik.
Tapi Erik menginginkan.
Kamu menggantikan posisi dia.
Dan pasti di atas sana pun.
Erik menginginkan kamu.
Menikah dengan Anissa bukan Evita.
Yang Anissa tahu sekarang.
Kamu adalah
dan erik adalah kamu vin
Dan Erik adalah kamu.
Gavin.
Kamu lupa dengan janji kamu.
Amanah terakhir dari Eyang.
Erik menginginkan kamu untuk mencari Anissa.
Kamu sudah menemukan Anissa.
Tapi kamu sia-siakan.
Kamu sudah mengecewakan Erik.
kamu sudah menemukan anissa
Sampai jumpa.
kamu sudah menemukan anissa
Sampai jumpa.